Kembali kami ajak Anda untuk bergabung dengan Arven Kennedy, produser lapangan CNN Indonesia yang ada di Jambi.
Terkait dengan bagaimana proses evakuasi dari rombongan Kapolda Jambi.
Arven, bisa Anda jelaskan kembali bagaimana proses evakuasi ini, apakah bisa benar-benar dilakukan pada hari ini?
Ya, selamat sore Iqbal. Sore tadi tim evakuasi udara mencoba kembali ke lokasi di mana helikopter membawa rombongan Kapolda itu mendarat darurat.
Namun karena kabut, helikopter tersebut kembali lagi ke tempat pangkalan yang terdekat dengan lokasi kejadian.
Kemungkinan sore ini tidak bisa dilakukan karena memang yang kami dapatkan gambar kabut memang sangat tebal di kawasan tersebut.
Kalau itu dikatakan melalui jalur udara yang memang terkendala dengan kabut, bagaimana dengan jalur darat sendiri?
Karena informasi tadi yang terakhir kami dapatkan bahwa untuk tim.
Evakuasi yang melalui jalur darat sudah mendekati lokasi.
Apakah melalui jalur darat ini memang bisa dilakukan atau juga tetap harus menggunakan jalur udara?
Ya Iqbal, untuk jalur tim evakuasi jalur darat memang sudah bertemu tadi siang dengan rombongan Kapolda di lokasi.
Di titik koordinat di mana helikopter tersebut mendarat darurat.
Mereka sudah berkumpul dan hingga sore ini sudah 27 orang tim evakuasi dari jalur darat.
Berkumpul di lokasi tersebut dan juga sudah melakukan pengobatan.
Terus menyiapkan tenda untuk nanti malam juga agar terlindung dari hujan. Begitu, Iqbal.
Arven, apakah Anda mendapatkan informasi berapa lama sebenarnya waktu jalur tempuh darat ini?
Mengingat bahwa kalau misalnya memang untuk jalur udara itu memang sangat sulit untuk dilakukan.
Apakah ada kemungkinan untuk melalui jalur darat?
Dan memang waktunya ini cukup memungkinkankah untuk bisa membawa
Ya, kalau menggunakan jalur udara memang waktunya terlalu singkat.
Hanya 10 menit dari tempat desa terdekat dengan lokasi kejadian.
Namun kalau melalui jalur darat, lokasi ini memang di daerah yang lereng bukit dengan yang lereng bukit.
Yang memang belum pernah sama sekali dijamah, belum sama sekali bisa dilalui kendaraan.
Dan itu akan memakan waktu kurang lebih 2 hari 2 malam.
Pun jaraknya dari lokasi terdekat hanya 10 km.
Dan tim yang evakuasi jalur darat memang lebih cepat.
Tiba tadi siang, sejak berangkat siang kemarin, tadi siang sudah dulu sampai ke lokasi kejadian.
Arven, ada juga informasi yang cukup menarik terkait dengan yang melakukan evakuasi ini.
Ada kabar bahwa istri Kapolda Jambi ikut rombongan untuk melakukan evakuasi ini.
Apakah betul itu?
Kami sudah melakukan konfirmasi ke Kabid Humas Polda Jambi.
Bahwasanya Ibu Kapolda, istri Kapolda Jambi itu tidak ikut melakukan evakuasi Nana.
Tetapi ibu tersebut menunggu di posko crisis center di Kabupaten Merangin.
Tempat helipad yang akan melakukan evakuasi.
Sementara tadi sore keluarga dari Pak Kapolda juga mendatangi posko crisis center di Bandara Sultan Taha.
Bersama keluarga direktur yang lainnya.
Lalu kalau misalnya tadi Anda katakan bahwa untuk saat ini bahwa evakuasi melalui jalur udara ini.
Tidak memungkinkan untuk dilakukan mengingat bahwa kondisi cuaca yang kurang bersahabat.
Lalu juga untuk jalur darat yang harus memerlukan waktu beberapa hari.
Selanjutnya apa yang akan dilakukan oleh tim evakuasi ini?
Apakah akan terus berada di situ sampai kapan ini akan terus berlangsung?
Informasi yang kami dapat terakhir.
Tadi bahasanya batas waktu pencarian atau batas waktu evakuasi nanti sampai jam 8 malam.
Bila tidak itu dapat dilakukan, maka tim evakuasi akan berada di lokasi hingga besok pagi.
Besok pagi-pagi sekitar jam 6.
Kalau cuaca memungkinkan, tim evakuasi udara akan langsung menuju ke lokasi.
Dan juga kami sampaikan logistik yang dikerahkan dari tim udara sudah dilakukan dua kali hari ini.
Sekitar pukul 7 waktu Indonesia Barat dan juga tengah hari tadi.
Tim logistik sudah menurunkan sejumlah logistik bagi korban maupun yang lainnya.
Arven Kennedy, produser lapangan CNN Indonesia langsung dari Jambi.
Terima kasih informasinya.